Cepetan ke sini, gue cuma sendirian di kosan, gue takut, cepetan, Di.
Nemenin lu di kosan, yang ada digerebek nanti. Jadi lu gak ke sini nih? Ya enggak lah.
Di, bantuin gue nggak bohong, ada yang gedor-gedor pintu gue. Bantuin gue cepetan sekarang.
Oh, kenapa lagi sih?
Gue ngantuk, oke?
Gue mau tidur, ya.
Gue gak mau bercanda lagi, udah.
Tapi kok suaranya kayak bukan Giana ya?
Masa ada orang lain yang megang HP-nya?
Padahal barusan dipakai sama dia.

Ini cewek gimana sih?
Katanya disuruh ke sini.
Tapi nggak dibukain pintu.

Biasanya udah nyamperin kita.
Itu, men.
Gue juga nggak tahu.
Semalam gue telepon tapi gak diangkat.
Tadi pas gue lihat di kelas.
Tasnya nggak ada tuh.
Dia belum datang kayaknya.
Ya mungkin lah jam segini belum datang.
Lagian dia iseng banget sih ngerjain gue semalam.
Kayaknya dia belum puas deh nakut-nakutin gue.
Kalau tadi pagi.
Gue juga pasti kesiangan, men.
Kalau gitu sama, bro.
Kalau gue cerita sama lu,
Kayaknya gue bakal dibilang cemen.
Gak apa-apa, lu cerita aja.
Gue juga mau cerita soalnya.
Waktu semalam lu nganterin gue ke ujung.
Di gang itu.
Gue tuh kayak ada yang manggil-manggil gue.
Gue tuh kayak berasa ada yang ngikutin.
Gua aja langsung lari.
Kalau kata orang-orang nih ya.
Kalau misalnya kita udah ketemu sama setan itu.
Setan itu bakal ngikutin kita.
Semalam gue ngeliat mukanya.
Maksudnya dalam mimpi gue ngeliatnya.
Di mimpi doang mah gak ngaruh, Andy.
Tanyain dia masuk nggak?
Kita harus ngasih alasan yang tepat ke guru.
Ya ampun, gue baru ingat.
Dari semalam HP gue dimatiin.
Habis Giana sih iseng banget ngerjain gue.
Kok sama semua?
Isi chatnya sama semua.
Receh banget tuh anak ya.
Terus gimana soal foto yang semalam kita bawa?
Oh iya, harus jadilah.
Oke, sekarang kita harus pajang di mading.
Ini jadi pelajaran buat cewek yang mukanya pas-pasan.
Biar gak usah dapet cowok yang keren-keren kayak kita.
Nih, gue yakin banget.
Itu foto bakal viral.
Gampang banget sebarnya.
Kenapa sih?
Ngapain juga gua bisik-bisik ke telinga laki?
Cewek banyak no.
Gak mau.
Gua orang gak di.